Empat pejabat Kementerian Pertanian dihadirkan sebagai saksi sidang kasus dugaan korupsi dan pemerasan.
Di lingkungan Kementerian Pertanian dengan terdakwa mantan Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo.
Keempatnya adalah Raden Kiki dan Aris Andrianto dari bagian rumah tangga pimpinan Kementan.
Serta Ignatius Agung dan Reski Yudhistira dari Biro Umum dan Pengadaan Kementan.
Salah satu poin menarik dari sidang yaitu adanya penggantian uang pengobatan dari anak Syahrul Yasin Limpo.
Meski dinilai tidak berhak karena sudah berkeluarga. Bisa anak-anaknya yang sudah berumah tangga dan sudah bekerja bisa dilayani oleh saudara juga?
Masuk di anggaran itu? Sebenarnya tidak, Yang Mulia. Iya, enggak bisa orang kalau sudah usia 20 sekian kan ada batasnya saya bilang tadi. Siap, Yang Mulia. Apakah saudara pernah diminta
Bu Tita. Kenapa saudara layani?
Siapa yang biasanya datang? Ibu siapa tadi?
Rembes, rembes juga atau dimintai langsung uangnya?
Pembelian obat di apotek.
Nah, setelah itu kita yang bayar.